Saya tidak takut.
Duh, dasar dokter keras kepala.
Aku harus ganti strategi.
Aduh, kepala saya.
Anda apa nggak kasihan?
Cepet ya, Ding.
Aku yakin sekali.
Kalau Dokter Fahri itu sebetulnya tahu sesuatu.
Tentang keberadaan Dewi dan Abi.
Pasti dia sengaja nutup-nutupin fakta yang dia tahu.
Gak bisa aku biarkan.
Aku harus cari jalan.
Aku harus paksa dia untuk bikin kesepakatan.
Supaya dia mau buka mulut.
Abi harus nemenin Tante Dewi kerja.
Kalau di rumah nggak ada Mbak Neneng.
Daripada Abi bosen.
Mending Abi di sini aja.
Lagian tante juga senang kalau ngeliat keadaan Abi langsung terus.
Aku mau beli air galon dong.
Tapi dianterin ya.
Sebentar, Tante layanin pelanggan dulu.
Tapi dianterin ya.
pak nenek ikut saya
Aku mau beli beras.
Oh, beras ya.
Itu tuh 2 liter ya.
2 liter Bu.
Yang ini kan?
Bu Retno, ada yang saya bisa bantu?
Atau ada perlu apa-apa?
Saya yakin Anda menyembunyikan sesuatu tentang Dewi dan Abi.
Lebih baik Anda berterus terang sama saya.
Kasih tahu saya di mana mereka berada.
Kalau Anda kerjasama dengan saya,
Saya akan cabut kembali aduan saya ke polisi.
Dan saya akan cabut juga SP untuk Anda.
Saya benar-benar nggak tahu soal keberadaan Bu Dewi sama Abi.
Dan kalau emang saya tahu.
Saya sama sekali tidak tertarik dengan kesepakatan yang ditawarkan Bu Ratna.
Anak kandung kamu dan Mas Bayu. Jadi anak itu selama ini dirawat.
Sama Dewi. Menang banyak aku. Jadi kartu mana yang
Lebih dulu? Mas Fahri atau Tante Retno?
Oke, tapi sebaiknya aku mulai duluan dari Dewi.
Karena aku ingin tahu apa Dewi setuju dengan rencana hebat aku ini.
Posisi saya benar, Bu Retno.
Saya tidak takut.
Posisi saya benar, Bu Retno.
Saya tidak takut.
Duh, dasar dokter keras kepala.
Aku harus ganti strategi.
Bu Retno tidak bisa mengancam saya.
Aduh, kepala saya.
Jantung saya.
Anda apa nggak kasihan?
Lihat saya menderita kayak gini.
Saya itu betul-betul sedih, Dokter Fahri.
Saya harus kehilangan cucu saya.
Saya itu sudah lama sekali menginginkan cucu laki-laki.
Tapi begitu tahu kalau saya punya cucu.
Dewi itu malah bawa lari dia.
Dia merebutnya dari pelukan saya, Dok.
Saya sangat kenal sama Bu Dewi dan Abi.
Dan kalau Bu Dewi itu melakukan sesuatu yang nekat,
Membawa Abi pergi.
Alasan yang cukup kuat sekali.
Sesuatu yang dia harus pertahankan.
Saya cukup yakin dengan itu.
Cuma saya bicara dengan Anda.
apapun yang aku buat
Bu Retno.
Itu benar-benar sangat.
Abi dan juga Dewi. Seandai saja aku bisa.
Menolong mereka. Jangan sampai Bu Retno.
Aku nggak bisa pergi dari sini, gimana ya?
Bu Dewi di mana kok?
Oke. Oke, saya setuju kita bekerja sama.
Tapi tolong Anda jangan pernah berbohong dengan saya.
Sekecil apa pun info yang Anda dapat tentang Dewi, tolong langsung kasih tahu ke saya.
Yes, saya setuju.
Oke, aku harus cari tahu. Aku harus tahu. Mungkin ada update dari Bobby.
Ya, ada apa?
Oke, Bobby, ini enggak, ini gimana nih Bobby ya? Ada update belum usaha Anda untuk mencari Dewi?
Hari ini masih belum ada kabar dari anak buah saya.
aku pimpin lah ya
Sampai jumpa.